Ketatnya pengawasan protokol kesehatan di DKI Jakarta.
Juga membuat seorang warga negara asing asal Chile terjaring razia.
Ia kedapatan tidak memakai masker dengan benar saat mengendarai sepeda motor.
Keberadaan warga negara asing dalam razia kali ini memancing perhatian masyarakat.
Selain itu, ia meyakini tidak percaya akan bahaya virus corona.
Karena tidak mau membayar denda administrasi,
Petugas akhirnya memberikan sanksi sosial, yaitu menyapu jalan.
Because I don't believe in COVID. Corona is a beer.
Razia seperti ini akan terus dilakukan Pemprov DKI Jakarta hingga 10 September 2020 mendatang.
Untuk menekan tingginya penyebaran COVID-19 di ibu kota.
Tim Liputan, CNN Indonesia.